Apa yang mesti aku lakukan?
Pembalasan.
Kamu kenapa sih?
Ya Allah, aku mimpi buruk, Pa.
Aku mimpi perempuan itu datengin aku.
Perempuan siapa sih, Ma?
Perempuannya udah ngerebut kamu dari aku.
Aku masih ingat sekali mimpi aku, Pak.
Perempuan itu datang.
Dan dia marah-marah sama aku.
Aku gak bersikap adil sama Andin.
Dan dia mau balas dendam.
Itu kayak beneran loh, Pa.
Iya, tapi kenapa kok tiba-tiba aku mimpiin dia?
Kemarin-kemarin ini aku gak pernah mimpiin dia.
Jangan-jangan ini pertanda gak baik.
Semuanya baik-baik aja.
Harusnya tadi aku nggak ngajak kamu ketemu sama Irfan.
Ini jadi ngebuka.
Masa lalu yang mau kamu lupain.
Sini dulu.
Rebahan dulu sini ya.
Pak, bangun, Pak.
Apa yang terjadi?
Siapa sebenarnya laki-laki yang mukul saya tadi?
Pak, Bapak nggak apa-apa?
Ayo Pak, saya bantu berdiri.
Ada yang hilang.
Apa tujuan laki-laki itu memukul saya?
Terima kasih ya. Iya, sama-sama, Pak. Aku punya.
Semua ini. Aku yang bikin orang itu meneror keluarga ini.
Pokoknya masakin makanan yang enak karena tamu saya ini.
Spesial banget. Ya, Chef Juni ya. Siap, Pak. Buat kalian bersihin sisi rumah, kamar Jessica dikunci. Siap, Pak. Ya, silakan. Jadi ya, ngirim 3 orang salon buat ke Bandung. Oke, nanti untuk
Biayanya tolong forward ke saya, ntar saya ngurus. Oke, baik. Oke. Harus benerin ini ikatan rambutnya. Selamat pagi. Selamat pagi, Mama. Selamat pagi, Papa. Pagi banget bangunnya, Nak.